Demikian juga gagasan itu akan terbuka terhadap suatu kritik yang menciptakan suatu diskursus tentang bagaimana gagasan-gagasan terbaik untuk Indonesia Raya kita.
Beberapa kali disinggung dalam diskusi tadi rumah makan Padang, apa yang mungkin spesial terhadap
Ya bagus, namanya Pak Jokowi datang, gubernur dari daerah kan juga selalu bergabung.
Menteri-menteri bergabung itu bukan hal yang spesial, itu hal yang biasa terjadi.